Petugas rescue pemadam kebakaran sektor Jatinegara mengevakuasi warga obesitas seberat 200 kg yang tengah sakit dari rumahnya di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur, Rabu siang.
Evakuasi dilakukan karena pihak keluarga tidak mampu mengangkat korban dari rumah ke ambulans untuk dibawa ke rumah sakit.
Evakuasi pria berusia 45 tahun dengan bobot 200 kg pada Rabu siang ini dilakukan dengan sangat hati-hati lantaran jarak dari rumah ke mobil ambulans lebih dari 50 meter.
Evakuasi dilakukan setelah petugas menerima laporan lantaran pihak keluarga tidak mampu mengangkat korban yang sedang sakit.
Evakuasi ke mobil ambulans berlangsung sekitar 10 menit. Petugas kemudian membawa ke rumah sakit.
Namun, sehari setelah dirawat, pada Kamis petugas damkar menerima kabar bahwa pria yang mengalami obesitas ini telah meninggal dunia.
Membantu mengeluarkan dari rumah ke ambulan untuk dibawa ke rumah sakit.
Untuk berat badan korban itu lebih kurang.
200 kilo. Emang.
Sepertinya sudah meninggal dunia di rumah sakit.